Kesorotan lain, Saudara, Basarnas Manado hari ini kembali mencari serta mengevakuasi warga terdampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Pihak Basarnas mengerahkan satu kapal milik SAR, yakni KM Bimasena dan sejumlah perahu karet.
Basarnas juga akan menambah jumlah personel guna membantu proses evakuasi.
Dari data BNPB, pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Sehingga masyarakat kocar-kacir untuk mencari jalan evakuasi.
Jadi perkiraan kami jangan sampai ada masyarakat berada di pesisir pantai atau di pegunungan dekat pesisir pantai yang membutuhkan pertolongan.
Kami akan melakukan evakuasi terhadap masyarakat tersebut.